Pagi? Udah siang kali.
Eh, udah siang ya?
Lo tuh dari mana mau ke mana?
Biasanya dari pasar.
Mau ngapain lu ke pasar?
Pasti lo mau beli emas lagi, ya?
Bukan belinya, tapi borongnya, borong.
Lu tuh kerja kagak.
Tapi lu tuh banyak duitnya dari mana sih?
Kagak, gue kagak kepo.
Gue itu udah tahu pasti.
Gue sih udah gak heran.
Dari dulu kan kerjaan lo emang gak pernah beres.
Maaf mah gampang ya.
Mau makan dari mana?
Alamat duit warung yang bakalan habis.
Nyak, jangan gitu kayak ngomongnya, Nyak.
Besok juga Bang Imron.
Nyari kerja lagi kok.
Nya. Di.
Gak usah khawatirnya.
Lah.
Kudu begitu.
Aku.
nggak usah khawatirnya nya
nggak usah khawatirnya nya
And
Laki-laki tuh kudu kerja, bukan ngandelin duit bini.
Untung aja lo berdua belum punya anak.
Coba gimana kalau udah punya anak?
Yang ada tambah puyeng gue.
Insya Allah besok saya sudah nyari kerja lagi kok, Nyak.
Nah, begitu, jangan kelamaan.
Gue ini malu sama tetangga.
Kalau ditanyain tetangga.
Mantu lu kerja apa? Gue kagak bisa jawab.
Lu ya, belain aja terus laki lu. Belain.
Jujur ya, gue ketusin aja dia udah sial, gimana gue baik-baikin.
Imron, besok jangan lupa cari kerjaan.
Jangan kelamaan. Kelamaan di rumah lo makin keenakan.
Mumpung masih ada waktu nih.
Gue sholat duha dulu deh.
Pak, pak, pak.
Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Astagfirullah. Bapak nggak apa-apa, Pak? Enggak. Ayo, Pak. Ya Allah, ya Allah. Aduh, Bapak ya.
Untung aja. Ayo Pak, Bapak mau ke mana nih? Mau ke rumah, Pak.
Ya.
Makasih, Pak ya. Ya, maaf.
Bisa nganter. Ya, nggak apa-apa. Gua ke masjid.
Dulu ya.
makasih pak ya
maaf nih pak
gue ke mesjik dulu ya
Bukan, ampun, ampun.
Jangan main gebuk begitu, Bang.
Ini negara hukum, Bang.
Eh, Pak Ustadz.
Dia tuh yang maling tadi, Pak Ustadz.
Itu tadi, Pak.
Kalau boleh saya menjelaskan.
Dia ini jamaah di masjid ini, Bang.
Barusan dia selesai sholat duha.
Dia emang nih.
Udah gebukin aja. Sabar, Bang.
Dulu penjelasannya, Bang.
Tadi memang ada orang yang melintas, Bang.
Bajunya sama seperti saya, Bang.
Beneran, berani sumpah saya, Bang.
Bener lu ya?
Oh, berarti bukan dia malingnya.
Terus dia lari ke mana?
Bang, makasih banyak, Bang, ya.
Udah siang kali.
Eh, udah siang ya?
Lo tuh dari mana mau ke mana?
Mau ngapain lu ke pasar?
Pasti lo mau beli emas lagi.
Bukan belinya, tapi.
Gue tuh bingung sama lo ya.
Lu tuh kerja kagak.
Tapi lu tuh banyak duitnya dari mana sih?
Kagak, gue kagak kepo.
Gue itu udah tahu.
Pasti lu tuh pakai pesugihan.
Gunung Kawi ya.
Nya sembarangan.
Hari gini masih percaya aja sama kayak gituan.
Ya kecil-kecilan sih nya.
Tapi ada aja nya.
Ya udah deh, Nyak.
Aye mau ke pasar lagi nyak.
Yaudah ya, Nya.
Jadi kagak ntar malam?
Jadi kita berdua aja nih.
Lagian juga ini proyek kecil-kecilan.
Nggak perlu kita rame-rame.
Lo berdua mau ada proyek ya?
Baru dipecat dari kantor gue.
Lagi butuh kerjaan banget.
Ikut kerja sama lu berdua.
Boleh, boleh banget tuh.
Yaudah, nanti malam ya.
Lu juga. Nih abang udah di.
Kayak ngirim-ngirim barang.
Itu ngirim-ngirim paket. Tahu. Nah, ntar malam ini abang udah disuruh kerja. Iya, kenapa harus mau?
Bisa pagi, siang, atau sore gitu ngambil shiftnya, nggak perlu malam kan? Ya, gue juga.
Cuman kan nggak apa-apa lah. Ini kan abang.
Baru kerja lagi, jadi abang ambil.

Ya lumayan lah.
Selagi kerjaan ini.
Halal dan positif sih.
Ya harus dong.
Nisa perlu cerita nggak ya ke Nya?
Kalau nanti uangnya udah kelihatan.
Kalau sekarang kan belum jelas nih.

Abang juga udah punya niat.
Mau ngasih nyak lo.
Biarnya lu seneng.
Pastinya seneng deh kalau dengar abang kerja.
Terus punya banyak.
Ya, kan gue tahu karakternya lo kayak apa.
Bang mau roti atau
Abang istirahat aja.
sekalian mau sholat ya
Jadi kita mau ke mana nih?
Ngirim barangnya malam ini.
Oh, di sini rumahnya?
Ini rumah bakal jadi sasaran untuk kita ini malam.
Rumah lagi sepi.
Kita sikat semua barangnya.
Lu ikut gua.
Apa sih ya?
Gak boleh, gak sopan.
Assalamualaikum, ketok dulu.
Gimana sih lu pada?